Sementara di Probolinggo, seorang pemuda tewas akibat terlibat tawuran setelah menonton konser musik dangdut.
Korban tewas dengan luka tusuk di leher.
Diduga tawuran tersebut dipicu oleh dendam lama.
Melihat rekannya tewas berlumuran darah, teman korban terus menangisi jasad korban.
Di depan warung di Jalan Brigjen Katamso, Kota Probolinggo, Jawa Timur, usai pulang dari melihat konser musik Senin dini hari.
Korban diketahui bernama Faisal, warga desa Kerpangan, Kecamatan Leces, Kabupaten Probolinggo.
Korban tewas setelah mengalami luka tusuk pada lehernya hingga kehabisan darah.
Peristiwa ini berawal saat korban bersama teman-temannya mengendarai motor secara beriringan.
Saat melintas di lokasi kejadian, tiba-tiba ada sekelompok orang yang juga mengendarai motor mengejar korban.
Dan langsung menusuk korban tepat di bagian leher.
Akibatnya korban langsung tersungkur berlumuran darah hingga tewas.
Udah gitu di depan motor mau jatuh loh.
Jadi saya waktu ke sini, makanya saudara saya diteret ke sini, Pak.
Dia udah keluar darah semua di sini.
Dari keterangan sejumlah saksi, diduga tawuran antar pemuda ini dipicu dendam lama.
Kini polisi masih menyelidiki kasus tawuran yang merenggut satu nyawa ini.
Dan memburu pelaku yang identitasnya sudah diketahui polisi.